Persatuan Tenis Seluruh Indonesia atau PELTI menggelar proses seleksi untuk mengisi tim tenis putri SEA Games 2022 sejak Senin 10 Januari lalu.
Sebelumnya, tiga petenis putri dipilih langsung untuk masuk tim tenis putri SEA Games 2022.
Mereka adalah Abila Suciadi, Beatrice Gumulya, dan Jesse Rompis.
Ketiganya berhasil menyumbangkan medali emas pada SEA Games 2019.
Seleksi yang digelar kali ini untuk memilih dua pemain lagi yang akan masuk tim.
Ketua Umum PPPLT Rildo Ananda Anwar mengatakan, 8 pemain yang diseleksi mempunyai kemampuan yang cukup seimbang.
Proses seleksi yang berformat setengah kompetisi ini dilakukan untuk menguji batas kemampuan para pemain.
Jadi proses seleksinya ini kan ini setengah kompetisi ya. Jadi mereka bermain sehari dua kali.
Dan ini juga kita harus lihat juga sekalian fisiknya.
Permainan itu kalau fisiknya juga nggak bagus, pasti dia akan kelihatan dari konsentrasi.
Jadi kalau konsentrasinya nggak betul-betul fokus karena udah keadaan badannya udah letih.
Nah itu karena kan mereka nanti kalau bertanding kan juga nggak bisa mereka pakai excuse bahwa mereka capek apa segala macam.
Dan oleh sebab itu dengan sistem setengah kompetisi bisa kelihatan.
Siap.
Apa yang kondisinya prima.
Dan saya selalu ingatkan ke anak-anak, jaga makan, jaga istirahat.
Kalau nanti kalian membutuhkan fisik, pastinya kalian harus juga banyak istirahatnya.
Salah satu petenis yang diunggulkan masuk tim tenis putri SEA Games 2022 adalah Novella Reza asal Papua.
Meski sejauh ini belum terkalahkan dari 5 pertandingan seleksi yang tengah dijalani,
Novella mengaku persaingan dalam seleksi ini cukup sengit.
Cukup imbang ya, karena yang 4.
Yang 5 pemain kan semuanya seangkatan.
Terus yang tiga itu junior dan mereka bagus-bagus semua.
Bahkan yang junior juga.
Jadi cukup imbang semua.
Senada dengan Novella, pelatih tim tenis putri SEA Games 2022.
Dedi Teja mengakui kemampuan para peserta seleksi yang cukup memuaskan.
Akan tetapi, ia menyebut masih perlu memperbaiki beberapa aspek permainan pemainnya.
Tipikalnya ini sekarang ini anak-anak ini yang umur 20 ke atas ini.
Saya rasa masih nggak ada kecepatan untuk melawan.
Jadi itu kalau kita nanti bergerak di Asia atau Asia Tenggara itu ngelawan.
Kalau kecepatannya tidak ditingkatkan, kita tidak bakal bisa ngelawan ya.
Adapun proses seleksi akan berlangsung hingga Kamis 13 Januari nanti.
Pelatnas untuk persiapan SEA Games 2022 nantinya akan digelar pada Februari mendatang.
Raihan juara umum pada SEA Games 2019 diharapkan dapat kembali dilakukan tim tenis putri pada SEA Games tahun ini. Diego Basro, Fordanto Bimantoro,